Ada cukup banyak isu, walaupun disampaikan secara santai.
Oh iya, banyak sebetulnya pembicaraan-pembicaraan khusus tadi di meja makan sambil berbuka puasa.
Ada cukup banyak isu, walaupun disampaikan secara santai, tetapi isu-isu penting kebangsaan.
Dan di antaranya tadi benar bahwa kita menyoroti concernnya sama.
Betapa biaya politik yang begitu mahal, politik uang, vote buying yang juga merajalela.
Seringkali di luar batas nalar kita.
Tetapi inilah realitas demokrasi dan pemilu sistem perpolitikan di Indonesia.
Oleh karena itu kami bersepakat memiliki niat dan tekad bagaimana sama-sama kita duduk.
Kita duduk bareng-bareng, kita review, kita evaluasi bersama-sama.
Rasanya tidak ada yang salah jika kita dari waktu ke waktu duduk memikirkan bagaimana nasib bangsa kita ke depan.
Kalau ongkos politik makin mahal dan itu terjadi lompatan-lompatan yang sekali lagi.
Di luar nalar kita, maka bisa dibayangkan bahwa nasib demokrasi kita ke depan ya suram.
Kemudian kita juga sulit untuk meyakinkan kualitas para pemimpin.
Kualitas para wakil rakyat kita bisa benar-benar yang terbaik jika money talks.
Jika uang yang berbicara di atas segala-galanya.
Kita ingin kembali pemilu itu menjadi kontestasi gagasan, pemikiran, komitmen, dan kerja keras.
Bukan hanya serba uang yang.
Kemudian membuat kita kebingungan sendiri karena setelah menang, setelah jadi.
Kita juga akan sulit bisa menjalankan tugas-tugas yang diamanahkan oleh rakyat.
Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.